Kita kembali ke informasi terkait Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Yang menetapkan Gubernur Jambi Zumi Zola sebagai tersangka.
Zumi Zola disangka KPK melakukan gratifikasi dan terkait dengan hal ini,
Sabtu pagi ini Gubernur Jambi Zumi Zola menggelar konferensi pers terkait penetapannya sebagai tersangka.
Berikut keterangan dari Zumi Zola.
Yang saya sampaikan pada kesempatan sebelum.
Sebelum ini bahwa
Saya menghormati dan tunduk kepada proses hukum.

Dan tentu saya berharap tetap diajukan asas praduga tak bersalah.
Proses akan diikuti, saya juga menunggu arahan selanjutnya seperti apa.
Dan yang kedua adalah sampai saat ini dari Kementerian Dalam Negeri.
Belum ada instruksi atau menonaktifkan jabatan saya.
Pada artinya adalah saya tetap bertugas sebagai seorang gubernur melayani masyarakat.
Yang ketiga, saya ingin menyampaikan terima kasih kepada seluruh masyarakat.
Yang menyampaikan dukungan, doa, perhatian yang sangat luar biasa.
Kami rasakan, baik saya pribadi dan juga keluarga.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih.
Dan juga saya selaku gubernur juga mohon maaf apabila dalam pelayanan kepada masyarakat.
Masih ada yang kurang dan juga dalam proses ini, kejadian ini.
Ada pihak-pihak atau masyarakat yang merasa terganggu.
Karena banyak juga yang saya
Tahu seperti itu, prihatin, sedih, dan yang lain sebagainya.
Dan dalam waktu dekat saya akan koordinasi dengan kuasa hukum.
Dan direncanakan akan mengadakan preskon untuk menyampaikan hal-hal lainnya yang lebih detail daripada ini.
Saya mohon juga kepada teman-teman wartawan semuanya untuk menjaga kondisi ini tetap.

Pemberitaan silahkan dilakukan selama memang itu ada dasarnya.
Jangan sampai ada pemberitaan-pemberitaan yang simpang siur.
Justru itu membuat keresahan di tengah masyarakat.
Saya mohon sekali kepada teman-teman wartawan.